Lantaran kekurangan anggaran, pemilihan gubernur dan wakil gubernur Bali terancam ditunda.
Komisi Pemilihan Umum KPU Bali selaku penyelenggara pilkada pun hanya bisa berharap.
Agar pemerintah daerah Bali bisa segera mencairkan anggaran yang telah disepakati.
Dalam naskah Perjanjian Hibah Daerah atau NPHD.
Proses tahapan pemilu kepala daerah Provinsi Bali telah berjalan mulus.
Sejak pendaftaran hingga masa kampanye.
Namun KPU Bali masih menyebut ada masalah, yaitu anggaran yang diminta KPU belum dicairkan.
Sebelumnya KPU Bali telah menandatangani naskah perjanjian hibah daerah atau NPHD.
Anggaran Pilgub sebesar 229,36 miliar rupiah yang kemudian dirasionalisasi menjadi 155 miliar rupiah.
Menurut Ketua KPU Bali, Dewa Rakasandi, anggaran sebesar 155 miliar ini
Tidak cukup untuk pembiayaan seluruh tahapan pemilu.
Posisi sesuai dengan surat yang kami terima di Kesbang.
Pol Bali itu kan 155 miliar.
Nah, hitungan kami terakhir sekitar 188 sekian ya. Jadi sekitar 33 sekian ya.
Itu harapan kami. Nah, tentu ini kita butuhkan kepastiannya.
Terkait dengan tahapan ke depan yang memang sangat urgent ya dan perlu koordinasi ya.
Untuk memastikan keberlangsungannya adalah rekrutmen KPPS.
Jangan sampai nanti kami merekrut tanpa ada kepastian daripada hak.
Dan kewajiban yang harus dipenuhi oleh para pihak ya. Jadi.
Sementara pemerintah Provinsi Bali menyebut jumlah anggaran telah diputuskan oleh Dewan Tim Anggaran.
Dan kemungkinan akan ada penambahan jika ada kekurangan.
Sudah keputusan Dewan, tim anggaran, bahwa dana pemilu kada kita sementara 155.
Dan itu menurut KPU adalah kurang.
Sehingga kami menyiasati nanti di dalam adendum.
Itu kalau ada kekurangan dana akan diusahakan lagi ditambah.
Jadi karena sudah keputusan DPRD bahwa 1,5.
Jadi menunggu teman-teman KPU melakukan pengajuan misalnya.
Di mana yang kurang kemudian akan diproses.
Sementara ini kan tahapan sudah berjalan, Pak ya.
Sudah, karena itu sudah dicairkan 2017, sudah dicairkan anggaran sebanyak 100 M lebih.
Pihak penyelenggara pemilu sebelumnya telah dua kali menerima.
Pencairan anggaran Pilgub pasca penandatanganan NPHD pada tahun lalu.
Masing-masing 100 miliar dan 25 miliar.